Sementara lalu lintas di jalur wisata Lembang, Kabupaten Bandung Barat juga padat.
Kendaraan wisatawan dari luar daerah dan Bandung terus memasuki jalur wisata Lembang.
Akibatnya lalu lintas pun tersendat.
Untuk mengurai kemacetan, Satlantas Polres Cimahi disiagakan di sejumlah titik macet dan memberlakukan sistem satu arah.
Tapi saya mau ke Vida dulu. Vida, ini apakah jalur lalu lintas di wisata Lembang ini lebih ramai nih di hari kedua Lebaran?
Biasanya ya Audrey dan juga saudara untuk mulai berwisata di sejumlah kawasan wisata, baik itu kawasan wisata Lembang maupun di pusat kota Bandung.
Untuk kemudian melakukan wisata kuliner dan juga wisata belanja biasanya.
Kami melaporkan dari gerbang tol Paster, Audrey dan juga saudara, kalau di sini memang sebetulnya lalu lintasnya ramai lancar.
Dan kalau dibandingkan dengan hari kemarin memang tidak berbeda dari sisi jumlah kendaraan yang melintas memasuki Bandung.
Dari pukul 8 pagi hingga pukul 3 sore ini ada sekitar kurang lebih 14 ribuan kendaraan yang masuk ke arah Bandung.
Tapi bedanya, Audrey dan juga saudara, kalau kemarin ini kendaraan-kendaraan yang melalui atau melintas melalui gerbang tol Paster ini adalah kendaraan-kendaraan lokal.
Ini bisa terlihat dari plat nomornya ini adalah berasal dari Bandung dan juga sekitarnya.
Maka di hari ini Audrey dan juga saudara, kendaraan yang melintas ini didominasi kendaraan-kendaraan.
Asal Jakarta dan sekitarnya, lalu juga disusul kendaraan-kendaraan dari Bogor dan selanjutnya dari luar kota Bandung, bahkan luar Pulau Jawa, Audrey.
Dan karena memang tol Pasteur ini merupakan akses tol yang paling dekat di Bandung untuk menuju ke kawasan wisata Lembang ataupun ke pusat kota.
Dan ini juga sejalan, Audrey dan juga saudara, kami juga memantau lalu lintas wisatawan di Lembang.
Tepatnya di Jalan Dr. Setiabudi, di mana
Kepadatan lalu lintas ini mulai terjadi hari ini.
Pihak kepolisian dari Polres Ledeng dan juga maksud kami Polsek Ledeng dan juga Polres Cimahi ini hari ini sudah mengaplikasikan atau melakukan 4 kali one way.
Dari arah Bandung menuju ke arah Lembang.
Dan memang Audrey dan juga saudara, banyaknya wisatawan yang hari ini memilih untuk berlibur atau berwisata ke Lembang.
Jadi alasan padatnya lalu lintas di jalur tersebut.
Jadi kalau untuk one way, Audrey dan juga saudara, teknis yang dilakukan oleh pihak kepolisian.
Ini jika kemudian antrean kendaraan yang akan menuju ke Lembang dari arah Bandung ini sudah mengekor hingga ke lampu merah Gegerkalong akan diberlakukan one way.
Di Bandung yang paling padat ini terjadinya ke kawasan yang menuju ke arah Lembang, Jawa Barat.